Baik, pemirsa, kembali di resepsi adat Mandailing, Kahiyang dan juga Bobby.
Saat ini yang tengah dilakukan adalah Kahiyang dan juga Bobi sudah memasuki galanggang atau lokasi acara.
Nah, ini tengah ataupun sudah diberikan gelar, gelar adat ya.
Saya masih bersama dengan Pak Baginda Soalo Nasution.
Ini apa ini Pak? Pemberian gelarnya bagaimana?
Ya, pergerakan ini udah tadi kan mungkin udah sekalian jalan adat, sekalian patuekon.
Makanya dari Patuekon langsung diapain, dipresi gelar.
Tapi untuk gelarnya kita belum bisa dengar ya Pak di sini ya.
Belum bisa dengar tadi siapa apa gelar rajanya.
Tapi memang ada gelar untuk Bobby, ada gelar juga untuk Kahiyang, gelar permaisurinya ya? Iya.
Ya, itu nanti sama-sama ada itu, sama-sama dinobatkan itu nanti.
Jadi gelar sudah dinobatkan dan Mang Upa-Upa.
Di Bagas Lamartua juga.
Iya, iya, iya. Di bagas na martua juga semua.
Nah, apa yang kali ini Pak Jokowi ini mau ngapain ini prosesi adatnya?
Ya, untuk ibaratnya untuk menyerahkan apa segala macam masalah gelarnya itu, biar sama tahu mungkin. Kita ikuti terus nih.
Kepada raja-raja, kami mohon untuk mengambil tempat di tempat pangupaan.
Kepada raja-raja yang telah diunjuk untuk terlebih dahulu masuk ke tempat yang di pangupaan.
Kepada raja-raja yang ditentukan supaya mengambil tempat di tempat pangupaan.
Dan gondang dibunyikan pelan-pelan.
Ibu Hanifah juga mengambil tempat di sana.
Di tempat pangupaan. Diambil lagi ulosnya, diambil lagi ulosnya. Mereka masih siap ke sana dulu. Oi senang.
Nico marale buleleng, na marencong tapak kuda i, mamake baju halal da binulu, Sikaheang Ayu boru Maenggan on, manjojak di tonga ni galanggang on, galanggang da na so da marongiti, Da na so maralita on, on ma hape na Pasampe oni, Siapa namanya? Iya, Bu. Iya. cita-cita na marpulu mata oni, dia usut siama Bolonan on, nampuna hajat cita macita i, Yang mendampingi. Yang mendampingi Ibu Hanifah, Bapak Faisal. Di tingki da na jolo. Aduh, posisinya harus digeser ini. Harus digeser. 9 bulan di kandungan on, inanta da marsak susah i, oban da tu jae da tu jolo i, topet ma da di sada mati. Pak Faisal ya. Marayak da tonga da ni borngin, lahir ma da on hape da le tu patan on, di tonga-tonga ni da kota Medan i, manjalo pitonde na balalang on, ama da hape da inanta i. Kepada Datu Pangupa dan kursi ini mohon diangkat. Kursinya mohon diangkat.
Mengambil tempat Datu Pangupa, mengambil tempat di posisi saya. Ama pe dongo daina tai, uda jambatan ni aek. Bapak Hari Lontung, Bapak Doni Sinomba beserta Ibu berada di codu pake jolo roha na songon on, tu badan si manare mamului, dipamasuk ma on tu ale jolo sikola on. Didok ma da sikola madrasah, pamatang da madung da simbur magodang on. Kurang lobi ma da 7 taon i, dapot ma da i tamat da belajar i. Mardalan ba marasok masok on, itogu da di tolo ma tolo na dua on simanjujung on, indot hape tu bagas na martua i. Maite ma da sada jolo baya pangupa on, horbo ma da si maradak tuon, na manjapala da di oma-oma i, menek da on.

Godang Gunung Baringin na mian on di tano Pandaraman on. Nada lupa salawat dohot salam tu junjunganta Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hita on madung ituntun ibana tu dalan hapadean. Mudah-mudahan hita on mandapot sapaat sian ibana, tarlobi-lobi di ari na parpudi. Parjolo hata hormat niba tu maradu suhut sihabolonan.
Maranak marama, markahanggi maranak boru. Songoni santabi sapulu niba tu na mora natoras Gunung Baringin, na mian on di tano Pandaraman. Na hami parsangapi angka dongan raja.
Bagas godang. Songoni nami parsangapi mura nami na ro sian Solo. Ian boti.
Marhite-hite di parlugutan taon. Madung don nangkin rap tangkas taboto. Bahaso pinompar anak on boti Muhammad Bobi Afif Nasution. Madung on.
Rongkap ni tondina. Para on ma jagar-jagar ni mora. Na margoar Kahiyang Ayu boru Siregar, na marasan sial sodo. Adat demi adat, muloi sian pang
Sampai tu ujung. Madungon ita lalui. Tinggal dia do ma tutu. On saatna tibo maso dohot hatiha. Hita on nangkan na mangupa na dua.
Nilai na diupa. Jadi on pemang songoni inang parmaen. Arina sadarion arina.
Sai ari na tupa, na iligid ni bayo datu. Anso magabe hamu jana martua, ami upa-upa mon tondi dot.
Dan moyung. Pandokon ni Bayo Datu. Ari naulion ari si monang-monang. Namonang mangalo musu. Asana.
Naek ni tua dot hamamora. Angkon sahato do iba satahi, anso dapot sonang ni roha. Dia-dia marmayam na uli bulung, mariup-iup bayo parmahan.

Mandailing. Nah, kira-kira Pak Baginda apa yang tengah disampaikan oleh Duta Pangupa ini? Ya, maksudnya menuntun orang ini, maksudnya kayak mana nanti ke depannya yang bagus, jangan misalnya.
Lagi-lagi ini merupakan sebuah tradisi leluhur ya.
Seberapa sama ini dengan tradisi atau upacara-upacara pernikahan raja-raja yang dilakukan sebelum-sebelumnya?
Apakah mengalami banyak perubahan atau diupayakan agar sama persis seperti yang dilakukan pada masa-masa lampau?
Enggak ada berubahnya, cuman tempatnya aja yang beda.
Tergantung kemampuan penyelenggara.
Tuntunannya ini udah sama, ya, tuntunannya sama. Malah acara ini lebih besar.
Karena dihadiri semua raja-raja adat se-Sumatera Utara.
Ya, prosesi Mangupa-upa masih berlangsung sampai dengan saat ini.
Setelah ini kita akan lihat lagi prosesi selanjutnya karena masih panjang juga Nadia ya.
Betul sekali, kita tidak sabar ingin melihat manortor yang akan dilakukan oleh mereka berdua sebagai sepasang suami istri.
Tortor Somba namanya pemirsa, jadi pastikan Anda tetap bersama dengan kami dari awal hingga akhir dari rangkaian prosesi adat Mandailing dalam insert spesial Jokowi Mantu. Hulang.
Tondi mandao-dao, lang tondi manduru-duru. Bege ma tondi muyu na di ginjang asa tondi na di toru. Marsiradu ma da.
Amang tondi muyu giot tibu, huelek huapul-apul, huambit hutogu-togu. Ulang damang tondi muyu marbondong-bondong tu tapian, rarat marmayam di pancur paridian. Ulang rarat
On amang di haborgoan hangalian, asa unang sayup tondi di adian, tu rupa-upa, tu ruma tondi, asa na marida.
Amang tondi muyu tu bagasta on, dison do bagasta inganan ni tondinta. Ro ma damang tondi muyu tu bagasta on, anso mangan minum mamurpuri. Marbanjaron di
Tanda na martording di apini manganindahan na mangupa-upa ni tondi baga-baga ni kaum baga-baga ni.
Anggi. Indan siramoton amang di sarangsang na lobi. Paninggalan ni ompunta tumpuk hita na di pudi. Anso sahat
Hita damang tu panyundut i, pataya-taya adat uhum dohot ugari. Hupio-pio do damang tondi muyu, huontang huogot-ogot. Na ganggang
Amang tondi muyu hupasolkot. Hami upa-upaon sannari ampot tong martua hamu on insogot. Halajoran abang do.
Dainang ingkon do diingot-ingot. Asa da mare damang tondi muyu tu bagas taon bagas siora.
Bangun di Portibi. Inganan mangatak jana mangetong adat uhum dohot ugari. Bagas inganan.
On amang parsarimpunan ni tondi, inganan ni tondi on mohot mauli, mamolus ma damang tondimu.
Di alaman silang seutang manyiborang damang tondi muyu di bondar na halibean manaik madamang.

Di tiang togu. Horas tondi madingin, pir tondi matogu. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Pitu sundut.
Pitu turunan toga-togu tondi tu ruma, sapanjang aek sapanjang rura, silang sae suang mara. Horas, horas, horas, horas, horas. Horas. Assalam.

Intinya, Pangupa ini, semoga kedua mempelai iya, taruh garamnya supaya terasa. iya, membina rumah tangga yang berbahagia. Pangupa ini bacaan
Dalam satu buku yang disebut dengan Surat Tumbaga Holing, yang ditulis dengan simbol-simbol yang tercantum dalam surat.
Tumbaga Holing. Al-Quran ditulis dengan huruf Arab. Undang-undang dan buku-buku ditulis dengan huruf Latin.
Tetapi surat Tumbaga Holing ditulis dengan simbol-simbol.
Makanya ada ungkapan, surat bacaon ni na sikola.
Sedangkan surat tumbaga holing bacaon ni na marroha. Iya, itu dia.
Apa yang dibaca?
Pertama, kami akan menjelaskan secara singkat.
Di situ ada piramanuk, telur ayam kampung.
Putih telur melindungi kuning telur.
Makanya ditulis ini.
Tarjomak sere atau marrasoki kedua mempelai.
Udang bengkok saat maju.
Berjalan ke depan.
Dia terlebih dahulu.
Mundur dua kali ke belakang.
Belakang.
Dan begitu dia maju.
Sasarannya itu tepat.
Maka berpikir dahulu.
Dua Watupudi.